Rencana ekspansi Pertamina ke luar negeri menjadi kabar terbaru dari perusahaan pelat merah ini.
Lantas seberapa besar dana yang dibutuhkan untuk proses akuisisi lapangan migas milik Repsol?
Di Aljazair tersebut.
Kini kita sudah terhubung dengan VP Corporate Communication Pertamina,
Ada Wiyanda Pusponegoro.
Mbak Wiyanda, Anda bisa mendengar saya? Selamat sore Mbak Wiyanda.
Ya, tampaknya kita sudah mencoba menghubungi.
Halo, selamat sore Mbak Wiyanda.
Tadi kita sudah mendapatkan soundbite tadi dari ataupun juga statement dari Pak Ahmad Bambang.
Meskipun masih sandi-sandi, tapi saya ingin mengkonfirmasi kepada Anda.
Apakah benar akan mengakuisisi lapangan migas milik Repsol di Aljazair, Mbak Wiyanda?
Belum, belum benar.
Jadi terus terang memang proses.
Proses seperti ini kan semuanya memerlukan negosiasi yang mendalam ya.
Dan proses yang juga serta review yang juga komprehensif.
Nah, apalagi semua ini kan prosesnya kita melibatkan mitra pihak ketiga.
Dan mitra-mitra Pertamina tidak hanya satu di lapangan tersebut.
Jadi ini lapangan yang dimaksud adalah salah satu lapangan yang kami operasikan di wilayah Algeria.
Nah, jadi Mbak Hera, pada intinya semua ini masih berproses, belum ada keputusan final.
Proses proses ini nanti sifatnya adalah lebih kepada internal communication yang terjadi antara mitra mitra terkait.
Jadi tentunya setelah ini semua rencana sudah final baru bisa kita informasikan secara lebih lengkap dan detail, Mbak.
Mbak Wiyanda, tadi ada clue dari Pak Ahmad Bambang juga dalam waktu dekat.
Maksudnya seperti apa, Mbak Wiyanda?
Bisa Anda jelaskan apakah kerjasama ataupun juga pembicaraan tersebut akan selesai dalam waktu dekat begitu Mbak Wiyanda?
Yang penting bagi kami adalah kami sekarang sudah menjadi operator.
Di Asia tersebut di salah satu lapangan namanya lapangan MLN.
Kemudian kita juga di sana field manajernya adalah orang Indonesia, orang Pertamina.
Beliau membawahi 18 kewarganegaraan yang ada di sana.
Dan memang kita melihat ke depan itu memang prospeknya itu cukup baik di lapangan tersebut gitu.
Kita melihat bahwa nanti di rencana 2016 kita akan rencana melakukan pemboran 20 sumur.
Maupun melakukan workover 16.
Jadi pada intinya Mbak Hera, kita lihat memang potensi untuk lapangan-lapangan migas di Algeria untuk memberikan tambahan produksi bagi Pertamina itu sangat besar.
Nah, jadi pada intinya itu yang menjadi fokus utama kami, Mbak.
Sambil kita lihat nanti bagaimana kemudian potensi-potensi untuk mempererat kerjasama dengan mitra-mitra kita yang ada di sana, Mbak.
Mbak Wiyanda, tadi Anda menyebutkan akan ada pemboran untuk beberapa sumur, sangat besar.
Bisakah Anda deskripsikan seberapa besar memang nanti akan mendongkrak juga kinerja perusahaan ketika nanti.
Karena ini yang kita operasikan tidak hanya di Algeria, tapi juga di Irak dan Malaysia. Ya.
Jadi semua ini dioperasikan di bawah kendali anak perusahaan Pertamina yang bernama Pertamina International Exploration Production.
Jadi year to date sampai dengan saat ini saya bisa mencatat hingga Oktober 2018.
Rata-rata produksi dari semua lapangan migas di tiga negara tersebut bisa menghasilkan sekitar 140 ribu barrel oil equivalent per hari.
Jadi ini memang sudah cukup besar.
Ya, harapan kami nanti targetnya di 2025 dari semua lapangan migas kita yang berasal dari luar negeri.
Yang dikelola oleh Pertamina Internasional tadi, Exploration Production, bisa menghasilkan sampai 600 ribu barrel oil equivalent per hari.
Artinya minyak setara dengan kondensat maupun dengan gas.
Nah, jadi intinya Mbak Hera, itu yang menjadi fokus kami ya, sambil kita melihat bagaimana kemudian kita mengoperasikan lapangan-lapangan.
Tidak hanya lapangan MLM tadi, juga di Algeria ada juga lapangan EMK dan juga lapangan OHD.
Nah, ini yang ke depan tentunya akan masih menjadi target untuk peningkatan produksi.
Tapi di sisi lain kita melihat potensi yang sangat besar untuk terus meningkatkan produksi kita di sana.
Makanya kita berani mencanangkan tadi rencana kerja yang juga cukup agresif dengan melakukan pemboran 20 sumur.
Maupun melakukan workover untuk 16 sumur yang ada di sana.
Butuh biaya berapa?
Investasi berapa besar Mbak Wiyanda untuk mendorong agresivitas Pertamina tersebut?
Kalau investasi biasanya kita hitung dalam besaran komprehensif gitu ya, yang kumulatif yang berada di dalam capex-nya Pertamina.
Capex-nya Pertamina sendiri tahun 2017 gitu diperkirakan sekitar 6 sampai 7 miliar dolar Amerika.
Kita akan lihat nanti berapa besar untuk masing-masing sumur ada di sana.
Karena tentunya untuk melakukan pemboran di sumur satu atau dua sumur kita tidak bisa melakukan generalisir.

b wiyanda dari belanja modal ataupun capex enam sampai tujuh miliar dolar darimana sumur pendanaan mbak wiyanda
Wiyanda, dari belanja modal ataupun capex 6-7 miliar dolar, dari mana sumber pendanaan, Mbak Wiyanda?

Bisa melakukan pendanaan dari internal perusahaan maupun nanti untuk proyek-proyek strategis, salah satu mekanismenya adalah project financing gitu ya, maupun nanti kita bekerja sama dengan partner dalam bentuk joint venture agreement.
Nah, jadi harapannya tentu dari semua keuntungan tersebut kita bisa kembalikan lagi dalam bentuk.
Investasi baik untuk produksi di hulu migas maupun untuk peningkatan investasi berupa infrastruktur migas di dalam negeri.
Untuk 2017, Mbak Wiana, berapa target pendapatan dengan capex tadi yang Anda sebutkan 6 hingga 7 miliar dolar, Mbak Wiana?
Pendapatan dan juga revenue maupun net profit 2017 tentu sifatnya masih prognosa.
Kita semua tidak ingin memberikan angka-angka yang terlalu dini.
Yang kita bisa lakukan adalah memaksimalkan profit yang bisa didapatkan di tahun.
Dan yang paling penting juga pada saat yang sama meningkatkan kinerja operasional.
Nah, jadi ini nanti ada banyak upaya-upaya yang kami lakukan, termasuk dari lapangan-lapangan yang berasal dari merger akuisisi di luar negeri.
Maupun peningkatan produksi di dalam negeri dan juga nanti pengelolaan blok-blok migas terminasi.
Akan kita upayakan maksimal untuk bisa mencapai target peningkatan produksi yang tadi sudah saya informasikan sebelumnya.
Baik Mbak Wiyanda, tadi kita bicara hulu, saya sedikit ke hilir sekarang.
Saya tahu beberapa waktu yang lalu Pertamina mengusulkan agar menaikkan harga solar subsidi.
Ini juga mungkin terkait dengan kesepakatan OPEC dan non-OPEC untuk memangkas produksi sehingga bisa mendongkrak harga.
Apakah benar Pertamina memberikan ide atau
Masukan kepada pemerintah untuk menaikkan harga solar subsidi sebesar Rp500, Mbak Wiyanda?
Pertamina tidak pernah memberikan usulan menaikkan harga solar.
Yang kami lakukan adalah kami duduk bersama dengan pemerintah membahas fluktuasi harga minyak mentah.
Maupun kemudian sesuai dengan Permen ESDM yang ada bahwa harga BBM khusus penugasan dapat direview tiap 3 bulanan.
Jadi setelah itu nanti kita lihat seperti apa.
Nah, tentunya keputusan terakhir ada di tangan pemerintah, tapi juga kita harus
Melihat bahwa memang pergerakan harga minyak mentah sekarang sudah di atas 50 US dollar per barrel.
Nah, jadi diskusi-diskusi ini yang kami sampaikan kepada pemerintah untuk nanti sama-sama kemudian keputusan berada di tangan pemerintah.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business.